Lo ke sini deh, pulang ke toilet.
Jadi pakai sarung.
Meni serius pisan lagi nyari apa?
Itu Jo tuh.
Tadi saya sama si Surya.
Lihat yang jalan di situ.
Ya jalan tuh.
Gusti Agung.
Bisa emang itu?
Lindungi benda.
Benda keramat itu.
Ter, kamu tuh ngapain pakai baju gitu, Ter?
Apakah kita melakukan kesalahan?
Teh, itu teh jatah saya, Teh.
Yang coklat mah, Ter. Ter.
Makanan apa ini? Kenapa rasanya aneh? Emangnya.
Ini makhluk halus yang ngerasukin si Terry.
Kok gue pakai sandal sama pakai topeng punya Rika sih?
Lo juga bilang sama kita.
Kalau kita tuh harus ngelindungin itu.
Lo susulin Parjo deh ke toilet.
Perasaan gue gak enak.
Udah tuh.
Tapi jangan ninggalin atuh Sur ya.
Nah, begitu atuh.
Gue ke ruangannya Rika dulu ya.
Si Parjo.
Ih, diinjek atuh.
Kamu ngapain di situ?
Ngapain di situ?
Kamu ngapain di situ?
Celana ya.
Enggak, ini tadi.
Jangan ketawain atuh.
Ini tadi ada hantu jahil.
ini gausah bohong
enggak enggak enggak
Gak usah ledekin Parjo.
Biasanya yang kayak gini kerjaan siapa?
Gak enak ada Terry.
Jangan diketawain atuh.
jangan bilang belah ya
Jangan ketawa tuh.
Ya udah.
Sur, tunggu bentar atuh, Sur.
Saya kebelet pipis, tungguin ya.
Kamu di sini aja tungguin bentar.
Jangan ditinggalin ya.
Jangan nakut-nakutin saya.
Sur, saya mah tahu kalau kamu ngomong sendiri teh.
Bolong lagi embernya.
Masih tetap kelihatan kalau gini mah.
Sur, udah tuh Sur.
Besok pagi kita akan ngembaliin gamelannya ke tempat semula.
Sur, udah sur.
Balik lagi, Sur.
Balik aja sur.
Si Surya mah kebiasaan.
Ninggalin terus.
Surya atuh.
Sur, jangan tinggalin saya.
Ini mah kamu tega pisan, Surah.
Sur, jangan tinggalin saya tuh.
Itu bukan hantu, Gis.
Terus apa tuh?

iya juga sur ya
Lo ke sini deh, pulang ke toilet.
Jadi pakai sarung.
Meni serius pisan lagi nyari apa?
Si Cujo tuh.
Tadi saya sama si Surya lihat yang jalan di situ.
Ya yang jalan tuh.
Sur, ada update apa?
Ada dua bayangan hitam lari ke arah belakang kafe.
Terus kakinya teh napak.
Masih di tanah juga.
Ya itu, Put, yang jadi masalah.
Kita juga nggak tahu.
Kita ini harus telusurin.
Mendingan tapi nggak usah dikasih tau ke Terry sama Rika deh.
Mendingan dikasih tahu aja.
Jadi kita bisa bareng-bareng memecahkan teka-teki ini.
Biarin mereka istirahat.
Iya, kita nggak usah ajak mereka.
Biar mereka istirahat.
Saya setuju sama si Aa.
Tadi we kontra, sekarang pro.
Sama ya.
Biarin tinggalin si Parjo malah.
Eh, tar dulu atuh.
Ada yang aneh sih.
Suara gamelan lagi itu teh.
dari mana ya suaranya
dari mana ya suaranya

Oh, abahnya Putra nelfon.
Halo, assalamualaikum, Bah.
Alhamdulillah baik, Bah.
Oh, tenang atuh.
Pokoknya mah beres.
Dijagain si Aputra mah 24 jam.
Tenang aja.
Ya, siapa?
Ternyata ini.
Suara ringtone-nya Parjo familiar gak sih?
Ini teh HP asli.
Bukan HP dari alam goib.
Aneh-aneh wae tuh.
Ya enggak, maksud gue tuh.
Suara gamelan yang neror kita itu kan bisa aja dari handphone.
Atau mungkin dari sound system cafe?
Kan kita teh semua di sini.
Terus gak ada orang di kafe.
Sok, siapa yang muterin lagu?
Zaman sekarang kan udah canggih, Gis.
Yang barusan bunyi itu handphone siapa?
Berarti kalau si Abah nggak nelfon Parjo,
Handphonenya nggak bakal bunyi kan?
Ya berarti sekarang kita tinggal cari remote-nya aja.
Saya teh nggak nyesel temen sama kalian.
Kalau kamu pasti urusannya cewek, makanan, cewek, makanan.
Itu mah udah bawaan, gak usah dibanding-bandingin.
Bukan dibandingin kan kenyataannya gitu, Jo.
Yaudah, gini, kita jangan langsung nuduh.
Sekarang kita buktiin aja dulu.
Ini bisa jadi ada oknum yang sengaja mau bikin masalah gong bolong ini viral.
ih jangan suka bilang kalau kalau gini
Master control sahamnya.
Biasa kan ada di resepsionis.